Terkait adanya beberapa laporan ke polisi terkait dirinya.
Rocky Gerung menanggapi santai dan menyebut bahwa dirinya tidak menghina pribadi.
Namun lebih mengkritik kebijakan presiden.
Hadir dalam acara mimbar mahasiswa di Universitas Muhammadiyah Surakarta atau UMS pada Rabu.
Pengamat politik asal Manado tersebut menyatakan bahwa pelaporan ke polisi merupakan hak bagi yang melaporkannya.
Dan dirinya siap menunggu proses hukum yang berjalan.
Itu bukan ujaran kebencian, itu kritik di dalam format yang paling absolut, yaitu cacian.
Itu cacian terhadap kebijakan.
Tetapi ambisi Jokowi adalah mempertahankan legasinya.
Diketahui sebelumnya Rocky Gerung sempat menggunakan istilah bajingan tolol.
Saat mengkritik kebijakan Presiden Joko Widodo dalam acara buruh yang digelar di Kota Bekasi, Jawa Barat beberapa waktu lalu. Dia masih mondar-mandir dari satu koalisi ke koalisi yang lain untuk mencari jelas nasibnya.
Video ucapan.
Rocky Gerung ini tersebar luas dan viral di media sosial.
Hingga membuat sebagian masyarakat terusik atas pernyataan Rocky Gerung yang diduga menghina kepala negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.